Inspektur Jenderal Teddy Minahasa dikabarkan ditangkap terkait kasus narkoba.
Padahal Teddy Minahasa baru ditetapkan sebagai Kepala Polda Jawa Timur menggantikan Niko Afinta setelah tragedi Kanjuruhan terjadi.
Irjen Pol Teddy Minahasa yang baru ditunjuk menggantikan Kapolda Jawa Timur Irjen Niko Afinta dikabarkan ditangkap Divisi Propam Polri terkait kasus narkotika.
Meski belum ada konfirmasi resmi dari Mabes Polri, Irjen Teddy Minahasa menjadi satu-satunya Kapolda yang tidak hadir dalam pertemuan Presiden bersama jajaran pejabat Polri, Kapolda dan Kapolres seluruh Indonesia yang digelar di Istana Negara Jumat siang.
Jadi setelah ini nanti kami akan rilis khusus terkait dengan masalah TM, dan ini merupakan bagian dari komitmen kami.
Untuk menindak tegas terkait dengan masalah hal-hal yang tadi disampaikan oleh Bapak Presiden, judi online, narkoba, dan juga komitmen kami untuk melakukan bersih-bersih di institusi Polri.
Demikian. Terima kasih.
Irjen Pol Teddy Minahasa yang menjabat sebagai Kapolda Sumatera Barat telah resmi ditunjuk untuk menggantikan Irjen Niko Afinta 10 Oktober lalu sebagai Kapolda Jawa Timur.
Selang satu pekan.
Setelah tragedi Kanjuruhan.
Pada Mei lalu, Teddy sempat mengungkap kasus peredaran narkotika terbesar sepanjang sejarah di Sumatera Barat.
Polisi menyita 41,4 kg sabu-sabu di Kota Bukit Tinggi.